Jaksa penuntut umum menyatakan bahwa yang terjadi antara Putri Candrawathi dan Brigadir Yosua Hutabarat di Magelang bukanlah pelecehan seksual.
Hal ini disampaikan jaksa dalam sidang pembacaan tuntutan dengan terdakwa Kuat Maruf di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sidang kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Senin.
Mengagendakan pembacaan tuntutan terhadap terdakwa Kuat Ma'ruf dan Ricky Rizal.
Dalam ulasannya, tim jaksa penuntut umum menyampaikan berbagai kesimpulan.
Berdasarkan fakta-fakta selama persidangan terhadap beberapa terdakwa kasus ini.
Terutama terhadap Kuat Ma'ruf dan Ricky Rizal yang dituntut jaksa dengan tuntutan 8 tahun penjara.
Tim jaksa penuntut umum juga menyimpulkan bahwa yang terjadi di Magelang.
Antara Putri Candrawati dan Brigadir Yosua.
Bukanlah pelecehan seksual, melainkan perselingkuhan.
Setelah dugaan pelecehan, tidak adanya tindakan saksi Ferdi Sambo meminta visum.
Padahal saksi Ferdi Sambo sudah berpengalaman puluhan tahun sebagai penyidik.
Dan tindakan saksi Ferdi Sambo yang membiarkan saksi Putri Candrawati dan korban.
Berada dalam satu rombongan dan satu mobil yang sama untuk isoman di Duren tiga.
Serta keterangan terdakwa Kuat Ma'ruf terkait duri dalam rumah tangga.
Sehingga dapat disimpulkan tidak terjadi pelecehan pada tanggal 7 Juli 2022 di Magelang.
Melainkan perselingkuhan antara saksi Putri Candrawati dan korban Nofriansyah.